sampai jumpa di video selanjutnya
Kembali masyarakat yang terbelah akibat Pilkada DKI 2017 dan Pilpres 2019. Namun demikian, pengusungan Jokowi sebagai capres juga mengundang kontroversi.
lantaran melanggar undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Yang membatasi masa jabatan presiden sebanyak dua periode saja.
Sementara itu, juru bicara Presiden Fajrul Rahman kembali mengingatkan.
Bahwa Presiden Joko Widodo tegas menolak wacana jabatan kepala negara tiga periode.
Menurutnya, Presiden berpegang pada Konstitusi Undang-Undang Dasar 1945.
serta amanat reformasi seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Fajrul juga mengingatkan publik.
Jika Presiden meminta agar polemik ini tak memunculkan kegaduhan baru.
Dan meminta untuk berfokus pada penanganan pandemi COVID-19.
Bahwa Presiden Joko Widodo tegak lurus terhadap konstitusi Undang-Undang Dasar 1945.
Dan setia terhadap amanah reformasi.
1998. Tanggapan dan tanya jawab. Sementara itu, tiga ketua umum partai seperti Megawati, Prabowo, dan Airlangga Hartarto.
Dinilai akan menjadi kingmaker dan queenmaker.
Dari hasil penelitian yang dilakukan Lingkaran Survei Indonesia (LSI).
Denny Ja di Jakarta pada Kamis.
Mengatakan akibat belum adanya capres premium.
Tiket calon yang akan maju pada Pilpres 2024 mendatang.
Akan dipengaruhi oleh ketua umum partai politik.
Yang dapat disebut sebagai king atau queen maker.
Ini survei terbaru kita ya di Juni 2020.
Dan ada beberapa temuan penting.
Yang pertama adalah kita menemukan belum ada capres yang premium.
Termasuk Pak Prabowo sendiri ya, Pak Prabowo Subianto sebagai capres veteran ya.
Namun mereka masih memiliki cukup waktu untuk menaikkan elektabilitas. Dijauhkan dari bumi Baikman.
Tim Liputan CNN Indonesia.